Bintang, tolongin kita ya. Sekali ini aja. Kamu sebarin aja serbuk ini di semua pohon. Tapi kamu... Aduh, Pak Lurah. Bagaimana Pak Lurah? Gimana nih Pak Lurah? Kita nggak bisa diem aja. Tolonglah. Tenang. Ini masalah gawat Pak Lurah. Ternak kami habis semuanya nih, Pak. Tenang. Tidak bisa dibiarkan. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya harap semuanya bisa tenang. Benar. Bagaimana
Bisa tenang, Pak Lurah. Ini si wabah, kayak sejenis wereng. Betul kan, Pak? Benar itu, Pak Lurah. Iya, Pak Lurah. Betul, betul. Kebun sawo saya saja ludes dimakan kelelawar. Padahal besok saya mau panen, Pak Lurah. Wah, apalagi saya, Thomas.
Sapi saya, Pak Lurah, tadi pagi sudah ditawar 3 juta. Loh, sekarang malah kelojotan.
Kehabisan darah. Memangnya ada toh yang mau menyumbang darah untuk sapi saya? Betul. Tenang, tenang. Saya mengerti dengan kesulitan yang
Sedang dialami. Makanya kita berkumpul di sini untuk mencari jalan keluarnya.
kita minta bantuan si bintang
Benar, Kum. Kamu sanggup mengobati ternak-ternak itu.
Saya akan berusaha, Pak.
Daripada diobatin sama kungkum, Pak Lurah.
Kambing saya itu lebih baik saya potong dibikin sate.
Bapak-bapak, kenapa bapak-bapak tidak mau mencoba?
Tidak ada ruginya, kan?
Ke Mantri Kesehatan bisa nunggu besok. Ternaknya ke
Mati. Iya juga.
Ya.
Tentu saja.
Kenapa kita tidak memberikan kesempatan buat si Kumkum?
Bagaimana, Kum? Sanggup?
Kalau begitu, kumpulin aja semua ternak di lapangan.
Iya, benar. Iya, benar. Iya.
Ayo, Mbok.
Ayamku sembuh kembali, Kang.
Ayamku semua kembalikan.
Terima kasih ya.
Ayamku sembuh.
sudah sehat kan
Wah, kamu hebat, Kum.
Hai teman-teman, kelinciku udah sembuh.
Terima kasih ya, kamu hebat deh.
Kang, lihat Kang. Aku suka banget tempat ini, Kang.

Makasih.
Terima kasih.
Terima kasih.
Makasih ya. Ternyata kamu ini selain gagap,
Kamu sakti juga, Kum.
Terima kasih.
Kalau begitu, maafin saya, Kum.
Kayaknya udah beres semua ya, Ra.
Buruan dong, pegel nih.
Bintang, tenang dulu dong.
Kalau kamu ketahuan, nanti kamu pasti jadi rebutan warga.
Ada apa lagi mereka?

Nggak adil, Kum.
Ma.
Kamu tuh ngurusin ternak doang.
Lalu bagaimana dengan saya?
Saya bangkrut tahu.
Kebun 1 hektar saya habis ludes dimakan kelelawar.
Semua durian saya juga diembat.
Tenang, Bapak, Bapak, Ibu-ibu.
Percaya aja sama si Kumis.
Kum. Kum Kum akan menolong semua warga.
Sekarang bapak-bapak, ibu-ibu,
Kembali saja ke rumah masing-masing.
Benar ya, Kum? Bantuin saya.
Awas kalau tidak.
Nggak tahu. Tanya aja sama si Bintang.
Kamu sendiri ya. Aku capek.
Mau pulang. Kamu yakin, Kum?
di semua pohon
Kalau satu-satu kan lama. Kamu juga.
Wah.
Banyak buahnya.
Hebat sekali, hebat.
Anak hebat.
Sana.
Banyak sekali. Tuan, aduh, Tuan.
Berbuah semua. Lihat, buahnya banyak.
Ya Allah.
Bu.
Kita akan kaya. Kita akan kaya. Kita akan kaya.
Si Gagap itu jadi idola, Bom.
Ini semua gara-gara bintang itu.
Lihat saja, mereka nggak akan beruntung lagi.

Diam.
Diam, diam.